Ini nasi goreng buat Papa.
Iya dong, aku tahu kalau Papa pasti suka.
Ya Mama cuma ke pasar swalayan aja.
Tadi aku ngeliat kamu lagi sama cowok di supermarket.
Habis di supermarket.
Check in kan?
Kamu selingkuh kan?
Loh, kok Papa malah nuduh Mama yang enggak-enggak sih?
Jangan-jangan sebenarnya papa lagi yang selingkuh.
Supaya takut ketahuan, Papa nuduh aku kan yang selingkuh.
Aja kan papa salah orang.
Ya bisa jadi sih. Aku salah lihat.
Tuh kan, orang papa sendiri aja nggak yakin. Udah nuduh mama kayak gitu.
Tapi benar kan Mama nggak selingkuh?
Pa, gak mungkin lah mama selingkuh, orang temen cowok aja gak punya.
Bapak sendiri kan tahu, Mama ini baru sampai Jakarta beberapa bulan yang lalu.
Udah gitu langsung nikah sama papa. Keluarga sama teman-teman kan ada di kampung semua, Pa.
Teman cowok dari mana coba? Papa jahat.
Ya udah, kalau gitu papa minta maaf deh sama mama.
Ya udah, mulai hari ini Papa janji akan selalu percaya sama Mama.
Pokoknya papa nggak boleh nuduh mama selingkuh kayak tadi lagi ya.
Ah, Mama kan beliin Papa nasi goreng tadi di supermarket.
Kita makan sama-sama yuk.
Kebetulan Papa juga lapar.
Yuk.
ya udah yuk
ya udah yuk
ya udah yuk
ya udah yuk
ya udah yuk
ya udah yuk
ya udah yuk
ya udah yuk
Nih, nasi.
ya udah yuk
ya udah yuk
Apa?
ya udah yuk
Ya, Ma.
ya udah yuk
Enak nih.
Iya dong.
Aku tahu.
ya udah yuk
ya udah yuk
Pasti suka.
Aduh.
ya udah yuk
ya udah yuk
Bagus, habisin.
Semua makanan.
Kamu.
Biar ramuan.
Pelet.
Ini.
Udah masuk.
Semua ke dalam tubuh.
Tubuhmu.
Nasi goreng kamu luar biasa.
Capek. Ayo. Ya.

tempat pengantar l charismatic maksimal untuk memenatkan diri
maka yang pentingnya punya masa yang lebih mengerjakan orang lain
habisin semua makanan kamu

nasi goreng kamu luar biasa ma
kamu beli di mana sih

bapak suka ya

ya mau habis istirahat nih capek
Tapi kok kamunya nggak datang-datang ya?
Berapa lama lagi sih aku harus nunggu kamu?
Aku kangen banget nih sama kamu.
Kamu kangen gak sih sama aku?
Tiap menit aku mikirin kamu.
Berarti besok kita ketemu ya.
Kayaknya kita belum bisa ketemu dulu deh.
Selama beberapa hari.
Soalnya biar suami aku nggak curiga.
ma kamu dimana sih
Mana sih?
KO. Ah, ngeliat dia kayak gitu aku jadi makin kangen sama kamu.